Bisa aja dia bilang fotonya editan.
Bar, Rangga bener banget. Kita videoin.
Ada apaan, Pak?
Gak tahu. Kan Bapak juga di sini.

Jangan, Us.
Jangan dong. Ini dilihat dulu.
Pergi kucing goreng. Hus.
Eh, ternyata dia takut beneran sama kucing.
Gue punya kartu as.
Izinin gue ngeband atau gue pelihara kucing.
Apa hubungannya band sama kucing?
Oh, gak ada hubungannya.
Ini ada apa, Warno?
Ini ngapain naik-naik ke pagar? Kenapa?
Oli. Loh, loh, loh, eh. Kok malah dibawa ke belakang sih, Tanski? Siapa yang mau bawa masuk sih? Ini
Mau dikeluarin lewat jalan belakang. Kan kalau lewat jalan depan, Nak Warnonya takut, ya kan?
Oh iya. Sono dibawa lewat jalan belakang. Sana ya.
Aduh, Cil. Cil. Bercandanya jangan begitu ah.
Oh. Dengerin apa kata bokap lo, ya.
Kalau bercanda, gak usah pakai ngeong ngeong ngeong.
Ini Om Ski, dia mau pelihara kucing nih.
Sil, udah tahu suami kamu takut sama kucing. Kamu mau piara kucing.
Eh, Warno, kalau Acil mau pelihara kucing, bilang sama bapak ya.
oke om ski kamu mau pelahara kucing bilang sama bapak ya

terima kasih beres
Yah, hilang deh kartu as gue.
Sekarang kamu turun.
Eh, enggak.
Nanti kalau kucingnya ngasuh di dalam rumah bagaimana? Ayo.
Kan ada bapak dijagain.
Ya, turun ya.
Ya, turun, yuk.
Jaran itu kucing.
Kuda, Omski.
Kita bikin seolah-olah si titik-titik punya pacar.
Seolah-olah si Warno punya pacar.
Dari omongan gue yang tadi, gue tambahin nih.
Kita cari cewek yang bisa bantuin.
Temen cewek gue banyak.
Pas Warno lagi mesra-mesraan sama cewek itu, kita foto, kita kirim ke Acil.
Jangan ke Acil.
Gak ada gunanya.
Acil gak cinta sama Warno.
Kalau Pak Komar ngeliat Warno selingkuh, dia pasti nggak rela.
Dan dia pasti suruh pisah.
Emang gue selalu bener.
Lu aja yang selalu nggak nerima.
Kalau cuma di foto, Warno pasti bisa nyari alasan.
Bisa aja dia bilang fotonya editan.
Bar, Rangga bener banget.
Kompornya nggak ada.
Ini mah kayak talenan.
Apa? Tungku, tungku.
Ini tungku yang ada apinya yang buat naruh katel, panci. Ah, pokoknya mah tungku.
Omski, ini tuh yang disebut kompor listrik, ya.
Jadi nggak ada apinya.
Wow, hebat, euy, keren.
Emangnya HP ya?
Pakai dicas.
Terus nyalainnya gimana?
Jangan dicekel, Omski.
Kalau tombol ini?
Jangan dipegang, nanti rusak.
Sombong punya kompor listrik kayak gini juga.
Iya nggak, Cil?
Nanti kalau kesetrum, Warno nggak tanggung jawab.
Ah, menyetrum juga.
Jam berapa mama Mas Seleb mau datang, Cil?
Nggak tahu, tadi katanya udah di jalan.
Mendingan baju si laki lu pindahin ke sini dulu ya.
Ih, ngapain sih, Bu? Gak usah lah.
Ntar ketahuan dong sama Bu Mama Seleb.
Kalau lu kagak sekamar sama laki lu.
Ah ya udahlah Bu, Mama Seleb kan juga gak mungkin ngecek-ngecek isi lemarinya Acil.
Ntar kalau Bu Mama Seleb tahu lu kagak sekamar ame laki lu.
Ntar Bu Mama Seleb tersinggung.
Ntar urusannya panjang.
Malahan bukan panjang lagi, tapi panjang banget.
Kan berabe, Cil.
Ntar kalau Bu Mama Seleb udah balik.
Baru baju-bajunya laki lu kita pindahin lagi ke kamarnya.
Yaudah deh, Bu.
Kalau gitu ibu aja yang ngomong sama Warno.
Lu jangan kebangetan ngapa?
Entar lu ketulah.
Ntar acilnya yang malu sendiri.